Saudara, seorang bajing loncat rekam kamera tengah mencuri barang di atas sebuah truk di Jalan Raya Bekasi Cakung yang sedang ramai.
Pelaku melancarkan aksinya seorang diri dengan menaiki belakang truk yang melintas pada Senin siang.
Kondisi lalu lintas yang padat serta terbukanya bagian belakang truk memudahkan pencuri melancarkan aksinya.
Saat ini polisi masih melakukan penyelidikan dan memburu aksi bajing loncat yang kerap membuat resah para pengemudi truk yang melintas.